Bahwa ada perdebatan di debat pertama, kenapa setiap 5 tahunan, saya pikir salah.
Ini ada doktrin yang penting di dalam prinsip.
Setelah dipotong, kulit ditarik agar rapi sekaligus membersihkan sisa minyak.
Namun dengan bimbingan dan kesabaran dari orang tuanya, Osha dapat tumbuh mandiri dan memiliki rasa percaya diri.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda, Sufi, dan juga tim CNN Indonesia di sana.
Siapa pun yang melakukan pengiriman untuk Uber Eats tahu nada tersebut.
Kesan dari semua orang, oh ya, orang Australia tidak mau.
Bahwa angka suara tak mutlak menentukan kualitas dari demokrasi.
Faktanya tidak. Kekerasan di desa, kekerasan seksual pada anak perempuan di desa jauh lebih tinggi dibandingkan di perkotaan.
Pak Agung, kalau berbicara pintunya untuk eskalasi konflik masih terbuka lebar.
Klausul di pasal 15 harus ditegaskan.